Sejumlah warga dan pengendara yang melintas beramai-ramai berusaha membalikan posisi mobil yang terguling di Jalan Yosudarso, Koja, Jakarta Utara pada Rabu siang.
Mobil yang dikendari seorang wanita ini melaju kencang dari arah Tanjung Priok mengarah ke Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Namun pengemudi tidak melihat adanya separator bus Transjakarta dan menabraknya.
Pengemudi tidak mengalami luka-luka, namun kendaraannya mengalami kerusakan cukup parah pada bagian depan.
Arus lalu lintas pun sempat tersendat karena posisi kendaraan yang berada di tengah jalan.
Tim SAR gabungan Kabupaten Karawang melakukan pencarian pengendara motor yang tercebur ke aliran irigasi KW6 Karangpawitan, Kabupaten Karawang, Rabu pagi.
Kapolsek Karawang Kota Kompol Marsono mengatakan.
Kondisi hujan dan jalan yang penuh dengan sampah membuat jalan licin.
Hingga membuat korban tak bisa mengendalikan laju kendaraannya usai menyenggol minibus yang hendak disalip.
Korban akhirnya tercebur dan hanyut ke aliran irigasi.
Enam pengendara sepeda motor menderita luka parah akibat ditabrak mobil angkot jurusan Cijenuk Cililin.
Di Jalan Desa Rancapanggung, Kecamatan Cililin, Kabupaten Bandung Barat.

Warga di lokasi mengevakuasi korban ke rumah sakit dengan menumpang mobil angkot lain.
Menurut saksi pada Rabu siang, sopir angkot diduga mabuk minuman keras saat mengemudi.
Kepanikan pun terekam kamera ketika warga beramai-ramai menggotong sopir angkot yang masih belum sadar dari mabuk.
Saksi pun menyatakan sebelum kejadian sopir angkot yang mengemudi ugal-ugalan.
Sempat dikejar pengguna jalan lain karena menabrak sejumlah pengendara sepeda motor.
Laju angkot akhirnya terhenti setelah menabrak 4 sepeda motor.
Dan rumah warga di pinggir jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.